Dia berhasil menguasai pedang itu.
Kekuatannya lebih besar daripada sebelumnya.
Kau sudah melakukan.
Sekarang cepat katakan padaku.
Apakah kau masih ingin membunuhku?
Tenanglah, Ayahanda. Aku tidak akan membiarkan ada orang yang mencelakai Ayahanda. Kau tidak ingin menjawab?
Aku akan membunuhmu.
Siapa kau Kisanak?
Kenapa kau menghalangi kami?
Dia akan membawa Nimas Rara Santang ke Curug Bidadari untuk diobati.
Ini nih Mas Rara Santang sedang membutuhkan pertolongan tabib.
Di Curug Bidadari.
Aku tidak peduli.
Aku tidak akan membiarkan kau pergi ke sana.
Sekarang kau berikan wanita itu.
Atau kau tidak akan selamat selama-lamanya.
Aku tidak akan membiarkan kamu.
Membawa Nimas Rara Santang.
Memang pantas diberi kematian.
Aku tidak bisa bergerak bebas.
Tak mungkin kuletakkan.
Orang ini bisa saja menculiknya.
Saat aku lengah.
Kau sudah sangat kelelahan.
Aku tidak akan menyerah.
Terimalah jurus lebur serai.
Lepaskan Nimas Rara Santang.
Jangan kau lukai dia.
Kau tidak perlu menutupi wajahmu.
Kau siapa sebenarnya?
Kenapa orang ini selalu
Kau masih memegang keris.
Pusaka Ayahanda Siliwangi.
Keris Nagarunti.
Aku yakin bisa menghadapinya.
Gerakannya sangat cepat.
Aku tidak bisa mengimbangi jurusnya.
Jika terus begini.
Nyawa aku bisa berada dalam bahaya.
Kau tidak akan bisa melawanku.
Walaupun kau pakai pedang sekalipun.

Seperti aku mengalami luka dalam.
Aku tidak kuat lagi.
Anak itu sekejap terlihat kuat.
Sekejap kemudian terlihat lemah.
Lalu dia bisa menahan pukulanmu.
Dia tidak berdaya apa-apa melawan Arda Lepa.
Dia tidak mempan dengan ilmuku.
Tidak ada.
Apa-apanya buat dia.
Ardalepa bisa mengalahkan anak itu.
Dia berhasil menguasai pedang itu.
Kekuatannya lebih besar daripada sebelumnya.
Kau sudah melakukan hal yang benar.
Atur napasmu dengan benar.
Saat kau menyerang.
Jangan terburu nafsu.
Sekarang aku mengerti.
Bagaimana seharusnya menggunakan pedang ini?
Kau memiliki.
Kekuatan yang sangat besar, Ratih.
Kekuatan yang tidak kau sadari.
Tentukan titik sasaranmu.
Dan serang dia.
Fokuslah pada sasaranmu.
Jangan tertipu dengan permainan jurusnya.
Sekarang bersiaplah.
kekuatan yang baik
Kekuatan dia semakin besar.